Hampir aja gue jemput Gina.
Sampai bisa diputusin gitu?
Turut berduka cita ya.
Intinya mungkin kalau misalkan buat Darren lo harus sabar aja sih ya.
Dan juga menerima segala keputusan dari cewek lo.
Gue aja kaget juga sih denger cerita gue sendiri.
Cuman ya udahlah, namanya juga udah.
Lo kasih tau sama gue sekarang.
Lo ada hubungan apa sama Wulan?
Bukan urusan lo.
Kalau lo gak mau ngasih tau gue.
Lo siapa kepengen tahu gitu?
Lo pacarnya Wulandari?
Wulandari akan jadi milik gue.
Lo gak berhak rebut dia dari gue.
Lu denger ya?
Lo gak tahu gue siapa dan gue gak tahu lo siapa.
Jadi, lo jangan nuduh gue macem-macem.
Dan satu hal yang lu harus ingat.
Gak ada hubungan apa-apa sama Wulandari.
Mau lo apa sih?
Lo kalau misalkan masih mau bikin keributan di sini,
Gue.
Za.
Gue bisa ya ketahuan.
Lo udah jadian ya sama yang namanya Wulandari itu?
Kok gue gak tahu sih?
Ya, gitu deh.
Tuh kan, main nutup nutupin lo.
Lo gak mau gue mintain PJ?
Awas aja nanti kalau seandainya ketahuan pacaran sama Wulandari di depan mata gue.
Udah siap ya.
Cara yang kedua.
Eh, gue dong yang baca.
Gue juga pengen baca.
Udah nih baca deh buruan.
Yang gede ya, biar gue denger.
Sahabat itu adalah orang yang paling dekat sama si dia.
Sahabat itu adalah orang yang paling ngerti tentang si dia.
Jadi kalau kamu dekat dengan sahabatnya, si dia pasti akan berpikir kalau kamu juga cocok sama si dia.
Nah, kalau cara yang kedua nih bisa gue praktekin, bisa banget.
Kok lu dari tadi gak ada suaranya sih? Mana gue denger kan?
Gak usah banyak nanya deh.
Ini itu gak cocok buat lo.
Cocoknya buat gue.
Yaudah, gue cabut dulu.
Jalannya jangan dibawa.
Kok lo curang sih? Susah.
Kan belum selesai.
mbak tolong dong ambil majalahnya mbak
udah ya sebentar ya
Mbak. Udah ya, sebentar ya. Bete banget ya Susan curang.
Seneng banget nih gue bisa balik lagi buat menemani kalian semua pasti bareng sama gue, Hugo.
Seperti biasa di Suara Hati, tentunya buat Axelover, siap-siap ya buat baper.
Karena tema kita malam hari ini tuh bisa membuat kalian semua tuh bawa perasaan bukan banyak persoalan.
Nah, tema kita hari ini itu wah dalam banget sih sebetulnya.
Yaitu adalah fighting on relationship alias berantem di dalam sebuah hubungan.
Dalam nggak tuh?
Kan? Susah nih bisa.
Bikin baper nih Axelover malam hari ini ya.
Nah, buat lo nih, Gibran.
Kira-kira kok bisa gitu?
Dua insan yang udah saling sayang, udah saling cinta gitu ya, berantem.
Itu kenapa alasannya kira-kira?
Begini, kalau menurut gue ya.
Gak cuman itu.
Hanya lewat sebuah pandangan.
Mereka sama-sama mengerti satu sama lain.
Karena hati mereka dekat.
Hati mereka terikat.
Dan mereka hatinya menyatu.
Kenapa ada pasangan yang jika bertengkar atau berantem itu dengan teriak-teriak atau dengan kasar?
Itu karena hati mereka itu tidak menyatu.
Hati mereka gak dekat.
Makanya mereka tidak saling mengerti.
Jawaban dari Gibran tuh emang kayak gitu tuh.
Biasanya bikin cewek-cewek ketika denger tuh langsung yang melting gitu loh.
Jadi kenapa kok bisa berantem?
Itu karena itu udah nggak sehati gitu kan ya.
That's why bisa menimbulkan yang namanya berantem.
Seru juga ya tema kita malam hari ini.
Gibran.
Baiklah kalau begitu, karena seru banget.
Jadinya ini line telepon kita udah dibuka.
Buat Axelover yang mau cerita langsung aja.
Atau juga mau berantem.
Bukan berantem ya.
Tapi cerita tentang mungkin kisah berantemnya dengan gebetan, dengan pacarnya gitu.
Langsung aja kita sapa buat kalian semua nih Axelover.
Halo, siapa di situ?
Kira-kira apa nih yang lo bakal ceritain tentang tema kita di malam hari ini dalam Suara Hati?
Jangan-jangan Darren temen gue.
Gue juga pernah berantem.
Barusan banget malah.
Wow, itu berarti masih anget banget.
Kalau boleh tahu, kenapa sih bisa kayak gini?
Ya, jadi masalahnya gue harus pilih antara sahabat atau pacar.
Dan karena sikap itu yang ngebuat pacar gue jadi ngerasa gak dihargain.
Oh gitu jadi permasalahannya.
Yang sabar ya.
Apalagi tuh permasalahannya?
Nggak ada solusinya.
Eh, ada sih solusinya.
Aduh, hampir aja gue jemput Gina.
Bisa-bisa pada tahu kalau gue ini Roman.
Sampai bisa diputusin gitu?
Turut berduka cita ya.
Sama kasus lo ini.
Intinya mungkin kalau misalkan buat Darren lo harus sabar aja sih ya.
Dan juga menerima segala keputusan dari cewek lo.
Ya emang gue aja kaget juga sih denger cerita gue sendiri.
Cuman ya udahlah, namanya juga udah dijalanin ya harus gimana lagi.
Mungkin emang gue bukan jodoh sih sama dia.
Nah, mungkin bisa jadi kayak gitu.
Aduh, gue seneng banget, gue seneng banget.
Ada telepon kita di Suara Hati.
Besok-besok kalau misalkan mau curhat langsung aja ya telepon kita lagi Dara.
Baiklah, Axelover, kalau gitu kita nggak kerasa ya.
Udah sejam untuk menemani kalian semua.
Tapi seperti biasa,
Ini kalau seandainya kita mau berpisah.
Di sini Gibran udah nyiapin puisi yang seperti biasanya menemani kalian di malam hari ini.
Gimana, gimana, udah siap?
Langsung aja Gibran, berikanlah puisimu.
Kau dan aku menyusuri jalan berliku.
Kerikil tajam sakiti kedua kakiku.
Angin dingin menusuk tubuhmu.
Akankah kita berhenti sampai di sini?
Ataukah kita saling melengkapi?
Di mana aku ciptakan kehangatan api.
Dan kau menyemat kain menjadi alas kaki.
Kita teruskan perjalanan ini.
Dan tiba dengan tawa berseri.